Kalau kita bicara mengenai harmonisasi di dalam kabinet Presiden Jokowi.
Memang dalam 2 tahun terakhir menjadi suatu hal yang cukup mahal.
Perbedaan pendapat bahkan berujung pada perseteruan pribadi antar menteri.
Yang menjadi pemandangan yang relatif biasa bagi publik saat ini.
Terakhir di masa mudik Lebaran kali ini, aksi saling tuding juga kembali terjadi.
Saat bagaimana kalau kita lihat Menteri Perhubungan Ignatius Jonan menuding.
Menteri lainnya atau lembaga lainnya saat merespon kritikan publik.
Dalam menangani arus mudik Lebaran kali ini.
Tidak hanya itu, antar sesama anggota kabinet pun juga kerap berbeda sikap.
Usai Menteri Perhubungan menolak untuk disalahkan atas insiden kemacetan panjang.
Di tol Brebes Pejagan atau Brexit, justru Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo.
Yang menyampaikan permohonan maafnya kepada publik melalui media sosial.
Lalu bagaimana sebenarnya pola komunikasi yang dibangun di kabinet Presiden Jokowi?
Untuk membahasnya kali ini sudah bersama kami di studio.
Ada Bapak Eko Sulistyo, Deputi 4 Kepala Staf Kepresidenan.
Kemudian Bang Rahlan Nasidik, Wakil Sekjen Partai Demokrat.
Dan juga jurubicara Partai Demokrat.
Kemudian ada Prof. Karim Suryadi, akademisi komunikasi politik.
Dari Universitas Pendidikan Indonesia.
Selamat malam Bapak-bapak, terima kasih sudah datang.
Kita akan membahas sesuatu yang sebenarnya sudah 2 tahun terakhir ini.
Menjadi pemandangan yang cukup biasa nih Mas Eko.
Terutama mengenai silang pendapat, beda pendapat.
Bahkan sebagian pengamat bilang ini kabinet yang sangat gaduh.
Tapi sebelum kita akan dialog, kita saksikan dulu tayangan berikut ini.
pada agustus dua ribu lima belas setelah presiden jokowi
Presiden melakukan perombakan kabinet.
Muncul pernyataan Menteri Koordinator Maritim dan Sumber Daya Rizal Ramli.
Bahwa proyek pembangkit listrik 35.000 megawatt tidak realistis.
Rizal mengusulkan target diturunkan menjadi 16.000 megawatt.
Sebaliknya, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Sudirman Said.
Tetap optimistis dengan target pembangkit listrik 35 ribu megawatt.
2 bulan kemudian, Menteri ESDM Sudirman Said dan Menko Rizal Ramli.
Kembali tak sependapat dan kali ini.
Terkait perpanjangan kontrak Freeport.
Menteri ESDM menyebutkan bahwa pemerintah merestui perpanjangan kontrak Freeport.
Namun lagi-lagi Menko Rizal Ramli mengatakan hal tersebut belum dibahas.
Masih di bulan dan tahun yang sama.
Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman dan Menteri Perdagangan Thomas Lembong.
Berbeda pendapat soal impor beras.
Menteri Pertanian mengatakan selama ia menjabat, Indonesia tidak lagi impor beras.
Di sisi yang lain, Menteri Perdagangan mengatakan.
Pemerintah tengah melakukan negosiasi terkait rencana impor beras.
Pada awal 2016, Menteri Perhubungan Ignatius Jonan dan Menteri BUMN Rini Sumarno.
Punya pendapat sendiri-sendiri soal pembangunan kereta cepat.
Menteri Rini mendorong percepatan proyek ini.
Namun Menteri Yonan mengatakan agar proyek yang masih belum jelas ini.
Tidak melanggar proses perizinan.
Februari 2016, Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Marwan Jafar.
Yang merasa mendapat pelayanan mengecewakan saat akan terbang dengan Garuda Indonesia.
Meminta direksi maskapai plat.
Merah ini untuk diganti.
Lewat media sosial, Sekretaris Kabinet Pramono Anung berkomentar.
Bahwa masih ada saja pejabat yang minta dilayani lebih.
Masih di bulan Februari, silang pendapat antara Menteri Sudirman Said.
Dan Menko Rizal Ramli kembali terjadi.
Menteri ESDM Sudirman Said mendukung pembangunan kilang gas Masela.
Namun Menko Rizal Ramli berpendapat membangun kilang gas di darat akan lebih murah.
Dan yang paling baru terkait kemacetan parah saat arus mudik.
Lebaran di sekitar gerbang tol Brebes Timur.
Menteri Perhubungan Ignatius Jonan mempertanyakan kebijakan Kementerian Pekerjaan Umum.
Dan Perumahan Rakyat, serta Badan Pengatur Jalan Tol yang membuka pintu keluar di Brebes Timur.
Lokasi pintu keluar itu berdekatan dengan pasar dan hanya terdiri dari dua jalur arteri.
Menjawab kritik Menteri Yonan, Kepala BPJT Heri Trisaputra.
Mengatakan bahwa pintu keluar Brebes Timur memang hanya salah satu pintu keluar.
Dan bukan pintu keluar utama dari rangkaian panjang tol Pejagan Pemalang.
Budi Adiputro, CNN Indonesia. Baik. Bapak-bapak, kita akan mulai dialognya. Kalau kita bicara ini tadi kegaduhan kabinet sejak Agustus 2015 tahun lalu nih Mas Eko. Ini terus terjadi satu persatu antara menteri saling membantah. Bahkan banyak yang apa ya, beberapa menteri menyerang.
Secara pribadi. Terakhir ini Mas Eko, kalau kita lihat apa yang terjadi dengan bagaimana pengelolaan mudik Lebaran kali ini, hal yang sama juga terjadi. Sebenarnya silang pendapat, komunikasi yang agak berbeda, yang kurang baik.
Antara sesama menteri, antara sesama lembaga di bawah koordinasi kepresidenan Pak Jokowi ini.
Sesuatu yang biasa atau memang ini strategi Pak Jokowi untuk membuat lebih senang?
Lebih dinamis supaya Bang Rahlan ada bahan kritik misalnya gitu.
Apa yang kemudian diharapkan?
Saya kira tema tadi yang awal ya, statement awal kamu tadi bahwa.
Ini adalah pola harmonisasi yang dinamis ya.
Kalau kemudian hanya harmonis dalam pengertian tidak ada dinamika.
Ini tentu masyarakat tidak mengetahui apa yang menjadi policy dari pemerintah.
Khususnya yang dikelola oleh masing masing kementerian.
Misalnya saja soal Brexit kemarin.
Atau misalnya soal tadi disinggung.
Soal Marcella, soal Freeport, soal listrik dan sebagainya.
Nah, ini kan juga kita sekarang dihadapkan pada satu situasi.
Masifnya informasi baik di sosmed, di media dan sebagainya.
Kecepatan itu yang juga bisa menimbulkan.
Seorang menteri di doorstop untuk mengumumkan sebuah kebijakan.
Nah, menteri lain lagi.
Sebentar lagi di doorstop seperti itu.
Nah, ini sangat mungkin itu timbul penjelasan yang bisa berbeda.
Nah, tetapi kemudian pada titik akhir.
Kalau presiden sudah memutuskan.
Itu yang kemudian menjadi policy pemerintah.
Baik di kasus Marcella.
Mas Ella udah berhenti perdebatan tuh Mas ya.
Listrik masih berdebat, Mas, dikit-dikit kayaknya.
Kenapa? Saya kira sudah enggak.
Kemudian soal Brexit ya.
Kasus di Brebes itu.
Nah, yang penting bahwa komunikasi yang model semacam tadi.
Tidak pada titik terjadinya krisis komunikasi.
Misalnya di Brexit, saya tidak melihat itu ada sampai pada krisis komunikasi.
Kalau misalnya saling tuding tadi Pak Yonan.
Nggak mau disalahin sendiri.
Kan salahnya Menteri PUPR kenapa buat tol di situ?
Nah, proses itu bisa kita pahami dalam pengertian begini.
Bahwa tanggung jawab urusan mudik ini.
Ini kan lintas kementerian.
Di situ ada Jasa Marga, di situ ada Menteri Perhubungan.
Di situ ada Polri, Korlantas.
Kemudian ada kesehatan ya, ada BUMN juga terlibat di situ.
Jadi bisa saja terjadi ada hal hal yang.
Misalnya menyangkut soal pembukaan pintu ya.
Penambahan pintu dan sebagainya.
Itu tentu bukan.
Maksudnya yang ingin ditunjukkan adalah.
Bahwa ini tanggung jawab lintas sektor.
Sehingga beban juga harus dibagi-bagi gitu.
ya saya kira lebih
Sebenarnya kalau melihat apa yang terjadi.
Dinamika di kabinet Presiden Jokowi JK seperti ini.
Presiden sendiri resah nggak sih, Mas?
Atau menaruh perhatian nggak sih terhadap isu ini?
Selain isu-isu lain yang banyak sekali.
Pasti dia akan memonitor.
Isu-isu maksudnya isu-isu menteri-menterinya saling ribut gitu maksud
Satu sama lain, bukan masalah Brexit ya.
Maksudnya menteri-menterinya saling tuding.
Saling ribut satu sama lain.
Ini menjadi concern sendiri nggak sih?
Seberapa resah sih Mas Presiden?
Presiden tentu punya.
mas eko kan setiap pagi ngeteh bareng sama presiden
Punya ukuran ya, punya ukuran, punya mekanisme dalam melihat apa.
Para pembantunya ini bekerja.
Nah, pada titik mana kemudian dia harus handle.
Pada titik mana dia harus kemudian memanggil.
Untuk misalnya waktu Marcella.
Melalui jurubicara kemudian dipanggil.
Nah, kemudian kalau memang belum ada keputusan dari presiden.
Jangan ada kegaduhan di luar.
Nah, itu yang sering dilakukan oleh presiden.
Dan presiden akan action.
Dan itu ada catatan-catatan nilai-nilai tersendiri ya Mas ya?
Pasti dari presiden ya.
Kalau melihat wah ini menteri berisik banget nih, ini anteng gitu.
Ada catatan.
Nanti hubungannya temanya lain lagi.
Nanti catatannya untuk reshuffle kan.
Pasti nanti akan kita arahkan ke sana.
Kalau melihat 2 tahun terakhir ini.
Harmoni sudah terjadi atau justru semakin parah?
Atau ini memang stylenya Jokowi seperti ini, beda seperti.
Saya kira nggak tepat kalau saya menilai apa namanya.
Apa yang sudah dikerjakan oleh presiden sekarang dalam konteks kegaduhan.
Apa segala macam itu.
Saya kira juga nggak.
Nggak sulit untuk menerima argumennya Mas Eko bahwa.
Ini sebetulnya adalah satu dinamika, demokrasi sedang bekerja.
Dan karena itu apa namanya kita tunggu saja bagaimana kemudian presiden.
At some point kemudian mengambil keputusan gitu untuk kebijakan tertentu.
Meskipun tentu saja memang di luar ada juga pendekatan lain yang berpikir.
Yang mengatakan bahwa ya boleh saja ribut di dalam.
Tapi di luar jangan dong gitu, jangan sampai kelihatan oleh publik bahwa.
Sepertinya atau kesannya begitu tidak ada kekompakan di dalam kabinet begitu.
Sesuatu yang dianggap bisa mempengaruhi tingkat kepercayaan diri publik.
Terhadap apa namanya atau tingkat legitimasi publik terhadap pemerintah, terhadap kabinet.
Seberapa penting sih Bang Rahlan?
namun maksud saya yang saya mau tekankan adalah

Itu adalah dua pendekatan yang saya kira hanya bisa dinilai efektivitasnya.
Setelah nanti, setelah Pak Jokowi selesai.
Jadi saya kira hukumannya ada di pilpres, ada di pemilu.
Betul. Jadi poin saya adalah ini kegaduhan juga jangan terlalu banyak juga gitu.
Ada soal-soal serius yang sedang dikerjakan.
Saya kira kita kasih kesempatan kepada presiden untuk menunjukkan leadershipnya.
Dan kemudian nanti biarkan publik atau rakyat yang menilai.
Saya kira begitu.
Saya mau nanya ke Profesor Karim.
Nanti Bang Rahlan kan ini partainya sudah berkuasa 10 tahun.
Pasti punya pengalaman baik sekali.
Anda sebagai juru bicara partai.
Kan pasti punya pengalaman-pengalaman.
Kayak payet gitu ya.
Prancis berpengalaman, Payet. Prof Karim.
Prof Karim, menurut Anda ini sudah masuk taraf yang danger?
Atau yang biasa-biasa saja?
Atau memang publik harus dibiasakan nih dengan stylenya Pak Jokowi yang membiarkan mungkin?
Oh enggak, apa Jokowi nggak biarkan, kata Mas Eko.
Tapi faktanya sampai saat ini 2 tahun itu terus terjadi.
Menurut saya enggak sih ya.
Belum sampai pada taraf yang berbahaya.
Karena saya melihat ada dua hal paling tidak.
Pertama, ini bisa dibaca sebagai sebuah strategi, sebuah pendekatan.
Ada beberapa pola kan, ada simetris, asimetris.
Atau jangan-jangan ini sebagai sebuah balon percobaan gitu ya.
Maksud saya begini.
Bisa jadi inilah strategi presiden untuk menciptakan zona tidak nyaman di kalangan para menteri.
Berarti ini kegaduhan yang disengaja gitu?
Ya, itu dugaan saya yang pertama ya.
Sehingga mereka terus bekerja, berkompetisi.
Hanya masalahnya, pertanyaan terpenting menurut saya adalah bukan kapan reshuffle dilakukan.
Tetapi apakah para menteri yang ada itu masih bisa berkonsentrasi tidak untuk bekerja?
Karena setiap ada kerusuhan selalu dihubungkan dengan reshuffle kan gitu.
Tapi nyatanya reshuffle juga tidak.
Untuk tidak tidur, agar tidak tidur, agar tidak terlena, diciptakanlah tantangan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, untuk beberapa kasus presiden selalu mengambil sikap setelah ribut terjadi kan gitu.
Dan polanya sudah bisa ditebak.
Presiden akan mengambil sikap pada posisi yang paling dekat dengan pasar, dengan publik.
Misalnya ketika ada isu offshore, onshore kan gitu, presiden milih mana?
Tapi dibiarkan dulu.
Inilah yang disebut dengan balon percobaan.
Untuk membaca sebenarnya sikap publik ke mana sih.
Nah, itu untuk kasus yang lain.
Tetapi yang ketiga bisa dibaca seperti yang pendekatan Kang Rahlan tadi.
Apakah ini ada hubungannya dengan leadership?
Apakah ini ada hubungannya dengan kesadaran para menteri?
Kalau dibilang misalnya menteri diwawancara mendadak doorstop gitu.
Ya iya, dalam situasi yang mendadak bisa jawabannya beda-beda.
Tetapi menurut saya perbedaan bisa dicegah.
Apabila para menteri dan pembantu presiden itu tahu persis posisi dia sebagai pembantu presiden.
Sehingga apa pun pertanyaannya, apa pun ungkapannya.
Dia akan mengambil sikap atau akan mengambil langkah pantas poin.
Titik yang paling menguntungkan dalam kapasitas dia sebagai pembantu presiden.
Jadi itulah yang menjadi main platform.
Setiap menteri, setiap.
Visinya ada visi presiden.
Bukan visi menteri.
Bukan visi menteri.
Menteri hanya membahasakan visi itu dalam konteks kedinasan mereka.
Itu pantas poin yang penting menurut saya.
Jadi tiga catatan itu.
Kayaknya cocok diangkat jadi staf komunikasi politik presiden juga, Prof Karim.
Bisa minta konsultasi.
tapi kalau bangunan itu bisa
Sebenarnya kalau menurut Anda dengan apa disputing.
Kemudian orang publik melihatnya kegaduhan politik yang terjadi di kabinet ini.
Menurut Anda ada lag visi nggak sih antara presiden dengan para menteri yang kemudian ditunjuk?
Seberapa penting sih kemudian menteri-menteri ini punya
Harus menghilangkan ego dan visinya.
Visi pribadi mereka untuk hanya satu, memenangkan atau menggolkan visi presiden.
Jeda berikut ini. Tetaplah bersama kami. Kalau tahun lalu atau awal tahun ini sering berantem itu anggota kabinet.
Seperti itu. Nah, kalau ditanya.
Mbak Eva bagaimana ya.
Sebetulnya dulu saya kan juga.
Adalah di dalam itu perbedaan pendapat.
Ada juga agak keras gitu, tapi selesai di dalam.
Saya pimpin langsung, apa yang berbeda?
Oke, ini keputusan saya, ini kebijakan saya.
Keluar harus bareng-bareng.
Alhamdulillah para menteri taat dulu sehingga tidak dibawa pertengkaran itu keluar.
Karena selesai di dalam.
Kalau mekanisme itu tetap dijaga.
Dan para menteri.
Mentaati kode etik sebetulnya ya.
Saya kira akan semakin baik.
Ya, sayang sekali masih terjadi.
Meskipun sebetulnya sudah saya berikan pujian kemarin.
Karena lebih baik dibandingkan tahun lalu.
Ya, dengan apa yang terjadi sekarang ini ya introspeksilah.
Bang Rahlan, apa yang bisa kita tangkap dari pernyataan Presiden?
Seperti yang saya sampaikan tadi kan.
Jadi Anda cocok jadi juru bicara presiden karena
Yang saya mau sampaikan adalah.
Pada dasarnya, pada prinsipnya.
Seperti yang saya bilang tadi.
Ada dua pendekatan.
Yang pendekatan pertama yang kami pilih adalah
Memastikan bahwa perbedaan itu disimpan di kamar.
Diselesaikan di kamar sehingga keluarnya sama.
Gitu. Itu yang mungkin menjadi harapan bagi publik.
Karena dengan demikian.
Tingkat kepercayaan gitu kepada pemerintah itu bisa lebih baik.
Namun demikian bukan berarti bahwa kemudian pendekatan yang berbeda tidak bisa dicoba gitu.
Bahwa Pak Jokowi mau menggunakan caranya sendiri.
Saya kira itu adalah sepenuhnya kewenangan dari Pak Jokowi.
Sehingga kemudian adalah fair apabila publik memberi kesempatan untuk menunjukkan bahwa pendekatan yang dipilih itu.
Menurut Anda agak aneh nggak?
Anda kan Partai Demokrat 10 tahun berkuasa.
Sudah punya matang lah pengalaman bagaimana mengelola kabinet Pak SBY dan juga Partai Demokrat.
Kalau melihat apa yang kemudian terjadi di kabinet Presiden Jokowi sekarang.
Menurut Anda kalau dulu itu kan Pak SBY menteri-menterinya banyak apa namanya? Saya.
Saya ngerti arah pembicaraannya.
Saya kira barangkali memang ada tingkat kesulitan yang berbeda.
Tingkat kesulitan berbeda dengan apa yang dialami oleh Pak SBY.
Dengan apa yang dialami sekarang oleh Pak Jokowi.
Dan itu kembali, makanya di pertama saya bilang, kemudian leadership Pak Jokowi lah yang kemudian harus keluar.
Membereskan semua ini. Kenapa?
Karena dari awal saya kira.
Dari awal saya kira.
Dalam 2014 gitu.
Ini kan sebetulnya ada banyak orang yang punya motif, tujuan, kepentingan yang berbeda.
Yang bersatu di belakang Pak Jokowi untuk mengalahkan Pak Prabowo.
Kelompok-kelompok ini sebetulnya juga nggak pernah sejalan.
Yang sekarang kepala staf.
Sejalan dengan teman-teman lain di kabinet yang dari awal punya garis politik yang berbeda misalnya begitu.
Lalu itu yang pertama.
Jadi memang pada dasarnya secara apa namanya sejatinya memang ini adalah satu.
Tapi satu barisan yang memiliki.
Yang berbeda-beda lah, ada gado-gado lah di situ.
Jadi itu tantangan pertama saya kira untuk mengontrol mereka.
Yang kedua adalah.
Desain kepolitikan awalnya kan juga memang nggak sama dengan yang sekarang, Mas Eko.
Pak Jokowi dulu mendesain satu koalisi yang ramping.
Itu yang dikatakan oleh beliau.
Yang berusaha menghindari apa namanya transaksional, politik transaksional.
Dan itu mendapat sambutan besar di publik. Janji politiknya itu.
Dan kemudian Pak Jokowi terpilih.
Itu janji yang baik.
Tetapi saya kira kemudian belakangan bisa ketahuan bahwa pendekatan seperti itu agak sulit di dalam konteks.
Apa namanya, kepolitikan kita yang sekarang merupakan campuran antara presidensialisme dengan.
Dengan parlementer gitu.
Karena harusnya kan dari awal.
Bahwa koalisi yang dibentuk untuk pilpres itu adalah nanti koalisi yang akan mendukung pemerintah di DPR.
Nah, itu sebabnya kemudian sekarang ada akuisisi terhadap Golkar.
Ada apa segala macam.
Kemudian juga kemudian ada reshuffle yang untuk mengakomodasi kepentingan.
Tapi belum tentu akomodasi politik itu akan menciptakan harmoni.
Lah, poin saya adalah.
Gado-gadonya makin tambah gitu di situ.
Perbedaan kepentingannya, konfliknya, motifnya barangkali bisa jadi lebih besar.
Ada satu adjustment, ada satu perubahan-perubahan yang sebetulnya tidak dipikirkan sebelumnya pada saat pilpres kemarin.
Nah, karena itu menurut saya sekali lagi.
Pada akhirnya ada leadership dari Pak Jokowi yang akan menyelesaikan ini semua.
Dan karena kita tahu bahwa ini sulit.
Saya kira kita tidak usah terlalu gaduh.
Kita beri kesempatan saja kepada presiden untuk melakukan itu semua.
Bener gak sih kalau kata Prof Karim tadi ini?
Pertama, ini kegaduhan yang disengaja.
Ini manajemen kabinetnya Presiden Jokowi memang sengaja membuat kegaduhan.
Sehingga publik lebih terbiasa dengan caranya.
Dan kemudian ini masalah ini akomodasi politik yang kemudian semakin bertambah.
Semakin hari semakin bertambah.
Jauh sekali dari janji politik Presiden Jokowi waktu pemilu yang lalu.
Karena gado-gado politik, akomodasi politiknya semakin gemuk.
Sehingga ya harmoni akan semakin jauh dari mimpi.
Ya, yang pertama.
Soal tadi kegaduhan ya.
Ini bukan by design.
Karena tadi saya sudah katakan bahwa konteks politik ini kan selalu dinamis.
Bagaimana teman-teman wartawan, bagaimana teman-teman media.
Kemudian perkembangan di sosial media dan sebagainya yang butuh.
Ada penjelasan penjelasan yang cepat.
Nah, kadang-kadang kita yang ada di kantor staf presiden sendiri.
Mengikuti dan memverifikasi berbagai informasi itu aja sangat sangat kewalahan.
Apalagi misalnya seorang menteri yang pendekatannya makro ya.
Kadang-kadang menteri ini kan pendekatannya lebih pada pendekatan makro.
Nah, sementara teman-teman wartawan menanya soal teknis.
Ini kan bisa kemudian juga jungkir balik.
Kita kita tuh Mas.
Bisa jungkir balik, itu satu.
Jadi tidak ada satu apa.
Pilihan untuk misalnya mendesain sebuah kegaduhan.
Bukan manajemen konflik lah.
Ya, saya kira.
Bukan dibikin tidak tenang ya, Mas Eko ya.
Bener nggak tuh Mas, supaya kerja keras dibikin nggak tenang juga sehingga Tapi yang penting
Membuktikan Ya, bahwa presiden selalu memberikan satu grand narasi.
Selalu memberikan satu narasi tunggal ya.
Misalnya soal mau mudik Lebaran ini.
Ee.
Upayakan agar para pemudik ini bisa selamat sampai tujuan.
Itu kan narasinya.
Nah, sehingga para menteri ini pada level teknis.
Apa yang menjadi kewenangannya itu yang dikerjakan.
Nah, kemudian ada case, ada kasus di Brexit kemarin.
Nah, terus terang aja, kalau saya melihat ada sisi positifnya.
Memang dari bahasa komunikasi.
Dari sisi komunikasinya.
Ada hal yang masih kurang ya.
Khususnya misalnya pendekatan perspektif korban.
Yang itu tidak menjadi dalam situasi krisis ya.
Kurang empati gitu maksudnya mas ya?
Nah, itu tidak di.
Ya, saya setuju dengan Mas Eko soal itu.
Ya, dalam perspektif korban.
Nah, itu harusnya menjadi yang utama.
Nah, kemudian adalah proses pembenahan.
Itu yang harusnya kemarin lebih ditekankan.
Tapi dari sisi itu kemudian respon.
Dan kecepatan untuk mengantisipasi.
Ini kan menjadi lebih ini loh disorot orang nih.
Intinya kan kalau kata Mas Eko tadi.
Presiden selalu memberikan grand narasi.
Sebelum akhirnya para menterinya menjabarkan visi presiden itu.
Kalau menurut Anda.
KSP kan kantor staf presiden kan.
Pasti sudah mempunyai evaluasi evaluasi sendiri kan.
Menurut Anda masih ada nggak sih, Mas Eko?
Menteri yang tidak sevisi dengan presiden.
Atau menteri yang mungkin punya tujuan lain.
Atau punya faksi politik lain.
Tapi menurut Anda ada nggak?
Masih ditemukan nggak menteri-menteri yang
Atau dengan wakil presiden.
Nah, itu dia.
Presiden dan wakil presiden kan satu kesatuan harusnya kan ya.
Karena presiden sudah menyatakan sendiri, Pak.
Tidak ada visi.
Visi apa, visi menteri itu nggak ada.
Yang ada adalah visi presiden.
Dan pembantu-pembantunya ada melaksanakan visi presiden.
Itu akan kelihatan.
Ini persoalan ini kan bisa muncul ketika manakala.
menteri itu bisa muncul
Memiliki agenda pribadi.
Nah, itu akan presiden akan melihat.
Nah, kalau presiden.
Tapi kalau sesuatu kemudian sudah diputuskan oleh presiden.
Dan kemudian visi pribadi itu masih melekat misalnya.
Dia pasti akan bertentangan dengan apa yang sudah diputuskan presiden.
Nah, ini yang kemudian nanti akan.
Tidak hanya publik, presiden juga akan melihat.
Saya ke Prof Karim.
Prof Karim, menurut Anda, Anda melihat nggak sih dari jauh nih?
Teropong dari jauh kira-kira nih harmonisasi kabinet Presiden Jokowi ini.
Anda melihat banyak faksi faksi nggak kemudian yang ada di dalam?
Dan bagaimana faksi-faksi ini.
Apa pun istilahnya ya.
Prof, apa pun istilahnya, saya juga istilah saya.
Durasinya sudah terbatas.
Saya akan kembali usaha jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Faksi di dalam kabinet Presiden Jokowi.
Yang kemudian di publik sih menilainya faksi-faksi yang berbeda.
Antara presiden ada punya geng, wakil presiden punya geng sendiri.
Menteri-menteri, Jenderal Luhut, apa segala macam.
Menurut Anda faksi-faksi ini
Faksi-faksinya ada dan semakin meruncing nggak menurut Anda?
Ya, harusnya itu pertanyaan ke Mas Eko ya.
Ya, sebenarnya habis dari Anda ke Mas Eko itu mancingnya sebenarnya.
Tetapi menurut saya apa pun istilahnya ya.
Ini ada masalah benar, ada masalah.
Ada gajah besar di ruang istana gitu.
Waduh, siapa ya?
Presiden punya grant.
Narasi, narasi besar.
Masalahnya bukan kita meragukan visi presiden itu.
Justru masalahnya adalah ketika prinsip presiden itu harus dibahasakan oleh para menterinya.
Jadi saya melihat, maaf Mas Eko ya.
Dalam beberapa kasus para menteri itu baru ada bersama sama gitu.
Baru bersama-sama, tapi belum bersinergi.
Contoh, ketika mewujudkan narasi besar mudik.
Memastikan aman ya.
Semua kementerian kan fokusnya ke jalan gitu.
Ke jalan raya.
Ada yang menyediakan PJ.
Ada menjadikan mudik bareng segala macam.
Tapi pertanyaannya apakah itu semua sudah sinergis belum?
Nah, sinergi itu kan tidak sama dengan mengerjakan bersama-sama.
Jadi meskipun semua kementerian.
Dinas fokus ke jalan, bisa jadi itu tambah kacau gitu.
Bisa tambah kacau karena sinerginya yang kurang. Sinergi.
Kenapa sinerginya kurang gitu kan?
Di dalam hal pembacaan makna pesan presiden itu tadi.
Ada dua faktor yang menentukan.
Pertama, konteks kepolitikan kementeriannya.
Yang kedua ya masalah mau tidak mau karakter, kemampuan, ego menterinya.
Maaf ya, saya melihat ada beberapa menteri masih berbicara dalam kapasitas seperti sebagai oposisi begitu.
Itu menteri loh.
Mengambil sikap seakan-akan berbeda.
Meskipun tujuannya meliterasi, mendidik publik, ya tidak mesti begitu.
Jadi maksud saya meskipun ada kemungkinan.
Presiden membiarkan dulu untuk menciptakan zona tidak nyaman sehingga menteri bekerja.
Tapi tidak semestinya menteri mengambil jalan seperti itu.
Ya, karena ini akan menggangsir, akan merusak kredibilitas dari dalam.
Jadi meskipun masalah komunikasi ini bukan sebuah panasea bagi pemerintahan.
Tapi itu kan berkontribusi bagi peningkatan kepercayaan.
Dan itu kita butuh itu.
Untuk menjaga pasar, menjaga kepercayaan, dan lain-lain.
Nah, oleh karena itu menurut saya.
Sebenarnya sekarang terlepas dari paksi-paksi yang mungkin ada.
Karena saya tidak pernah masuk ke lingkungan itu ya.
Tetapi karena ada perubahan dari model koalisi ramping.
Melalui koalisi gemuk.
Maka menurut saya bisa jadi ada kekuatan yang merasa dibajak di tengah jalan.
Dan itu akan menimbulkan masalah baru.
Masalah psikologi komunikasi.
Ya sebab antara mereka yang bergabung dari awal.
Dengan mereka yang bergabung di belakangan.
Menjadi partai yang mualaf.
Ini akan berbeda gitu loh.
Akan berbeda, maaf aja.
Partai Mualaf ini yang menciptakan.
Iya, yang bergabung di belakang.
Mualaf itu bisa jadi ya membajak gitu ya.
Membajak kerja yang dari awal gitu.
Malah bergabung kemudian akan beda secara psikologi komunikasi.
Kan yang mengarahkan ke arah itu Prof. Karena penghayatan.
Penghayatan akan pesan.
Visi mana perjuangannya akan berbeda.
Dari mereka yang berdarah-darah berkeringat dari awal.
Dengan mereka yang datang belakangannya ini seperti sapi dikasih topi gitu.
Menurut Anda kegaduhan kemudian faksi-faksi itu akan beroutput.
Yang kurang baik bagi hasil pembangunan dan akselerasi misi visi presiden.
Oh ya, tentu saja.
Paling tidak mengganggu kepercayaan publik.
Kalau tadi kan Bang Rahlan, kalau tadi kan Prof Karim salah satu konteksnya adalah masalah sinergi yang kurang baik.
Semua oke, sudah mengerti, presiden sudah mengeluarkan grand narasi.
Menteri-menteri sudah dianggap bekerja, tapi sekali lagi sinerginya sangat kurang.
Ini kan ada 4 menteri koordinator nih. Luar biasa lebih.
Kalau Presiden SBY dulu punya tiga, ini ada empat.
Menurut Anda, menteri koordinator yang ada sekarang ini.
Itu tidak menjalankan fungsi sinergitas yang baik.
Sehingga bisa mengelola orkestrasi kabinet ini dengan baik atau gimana menurut Anda?
Kesimpulan seperti itu bisa dengan cepat diiakan.
Karena Menko Polhukam kan yang kedua sekarang kan.
Yang pertama sudah diganti dengan yang kedua.
Itu saja ada problem di situ kelihatannya.
Sehingga harus ada pergantian.
Lalu ada perbedaan antara Menteri SDM dengan Menko Kemaritiman.
Itu kan juga dari awal jelas betul gitu.
Dan manner politik menurut saya tidak dijaga oleh kedua belah pihak.
Cuman menurut saya.
Ini tadi pendapat yang sangat imparsial dari Profesor Karim.
Menurut saya mungkin soalnya juga tidak terletak semata-mata di para menteri.
Atau partai politik atau partai mu'alaf tadi.
Karena Partai Mu'alaf tadi sebetulnya kan masuk bukan semata-mata karena
Memang mereka ingin menikmati kue kekuasaan.
Tapi karena mereka dibutuhkan untuk perimbangan politik di DPR gitu.
Jadi yang sedang kita hadapi sekarang adalah memang.
Sekali lagi adalah satu ujian kepemimpinan, Mas Eko, dari Presiden.
Untuk memastikan bahwa kesadaran-kesadaran yang muncul belakangan itu.
Mengenai perlunya kekuatan politik pendukung yang cukup besar yang harus di DPR misalnya.
Sesuatu yang berbeda dengan pada desain awal koalisi yang langsing dan segala macam.
Kalau Partai Demokrat sendiri tetap jadi oposisi atau sebagai apa nih sekarang?
Penyeimbang itu bahasa.
Saya kira itu sudah berubah.
Dulu bisa karena ada posisi suara yang memungkinkan kami mengambil posisi di tengah gitu.
Mendukung mana yang kami anggap baik dan mana yang kami anggap keliru.
Tetapi setelah Golkar sekarang masuk dalam barisan partai politik pendukung pemerintah.
Saya kira posisi itu nggak bisa dipertahankan.
Sekarang kami adalah partai oposisi.
Kami adalah partai yang akan menjalankan fungsi untuk menjadi oposisi.
Kendati kalimat seperti itu nggak terlalu enak didengar oleh publik Indonesia.
Namun saya kira penting di sini untuk diingatkan bahwa yang namanya oposisi memang diperlukan.
Partai politik itu asal katanya kan dari part, dari sebagian gitu.
Jadi tujuannya adalah untuk menunjukkan atau melengkapi, mengubah atau mengganti.
Sebagian kebenaran lain yang dipercaya oleh partai politik lain.
Jalannya adalah kritik.
Itu oposisi menjadi penting untuk menjadikan.
Dan menurut Anda bagaimana Presiden Jokowi mengelola kabinetnya sekarang masih jauh dari ideal?
Dan dalam perspektif Partai Demokrat yang 10 tahun.
Partai Demokrat mempunyai pendirian sendiri mengenai hal itu.
Seperti yang telah ditunjukkan 10 tahun pemerintah SBY.
Kami mencoba mengelola itu.
Tetapi kami punya posisi bahwa Presiden Jokowi mesti diberi kesempatan untuk menyelesaikan masalah ini.
Oke, kalau tadi Prof Karim sudah memberikan perspektif bagaimana kegaduhan ini terjadi.
Bang Rahlan juga kasih perspektif.
Ini loh koalisi gado-gado, kalau semakin gado-gado semakin bahaya ke depannya untuk Presiden Jokowi.
Kita akan lihat apakah sebenarnya reshuffle.
Kabinet perlu sih, Mas?
Kemudian dilakukan untuk bisa mengharmonisasi lagi kabinetnya?
Sehingga lebih seirama.
Sehingga faksi-faksi yang semakin ketat tadi yang mengganggu pembangunan bisa lebih diselaraskan lagi.
Tetaplah bersama kami.
Kita lanjutkan dialog kita.
Mas Eko, kalau tadi ngeliat kan ini sudah banyak kritisi dari Bang Rahlan, dari Partai Demokrat.
Cuma tugasnya mengkritisi lah.
Ini 5 tahun terakhir.
Prof Karim juga sudah memberikan nilai nilai kritis.
Menurut Anda, Presiden sendiri ada evaluasi atau mengevaluasi nggak sih Mas Eko mengenai kegaduhan?
Kemudian disharmoni antara para menteri, kemudian faksi-faksi yang kata Prof Karim tadi semakin apa.
Ya, semakin runcing gitu terjadi.
Itu menjadi bahan ada evaluasi nggak sih?
Mas Eko dari presiden sendiri?
Yang pertama tadi statement Pak SBY ya, penting itu.
Bahwa ada proses perbaikan pola komunikasi di kabinet.
Itu saya kira statement yang penting. Alhamdulillah ya.
Bahwa ada mantan presiden yang pernah mengelola negeri ini secara selama 10 tahun dan kemudian memberikan satu penilaian yang jernih.
Insya Allah semua jernih.
Jernih akal sehat.
Soal evaluasi presiden punya mekanisme.
Ada rapat terbatas, ada rapat kabinet, bisa memanggil secara langsung dan sebagainya.
Nah, tentu ini semua dilakukan oleh presiden dalam kapasitasnya sebagai kepala pemerintahan.
Selanjutnya soal kegaduhan dan faksi.
Yang semakin meruncing ini mas kata Prof Karim.
Ini secara politik ya itu hal yang tidak bisa kita ingkari.
Karena tadi diungkap oleh saudara Rahlan bahwa saat pilpres memang Pak Jokowi, Pak JK ini kan tidak hanya diusung oleh satu.
Kelompok atau partai politik, tapi berbeda-beda.
Beberapa partai politik dan itu hal yang wajar ya.
Bukannya harusnya wajarnya hanya satu faksi, yaitu faksi Joko Widodo dalam kabinet presiden.
Artinya heterogen.
Ini kan soal latar belakangnya.
Nah, dalam konteks setelah kemudian terpilih dan ini menjadi apa, ada kabinet.
ini kan sudah dijelaskan presiden bahwa ini ada visi yang ada hanya visi presiden
Ada visi, yang ada.
Hanya visi presiden.
Tidak ada visi menteri dan.
Atau apalagi misalnya visi wakil presiden.
Clear sekali Mas Eko, luar biasa.
Apa sih visinya?
Ada 9 poin, 9 janji politik yang intinya adalah menghadirkan.
Nah, menteri-menteri ini kemudian dalam sektor-sektor bidang masing-masing yang ada di RPJM itu.
Dia kemudian bekerja pada level kementeriannya.
Nah, ini yang.
Yang menjadi concern presiden selama ini untuk terus memantau.
Apa sih pekerjaan di PUPera, apa sih pekerjaan di kemaritiman.
Orientasi lebih ke output pekerjaan ya mas, bukan kegaduhan.
Bukan statement kegaduhan atau saling serang antar menteri.
Lebih jadi nggak apa-apa berisik, yang penting kerjaan lu beres gitu.
Kalau menurut saya begini, ini tidak bisa disejajarkan semacam itu.
Jadi presiden pasti akan melihat yang pertama adalah soal output itu adalah hasil pekerjaan.
Nah, dan karakter presiden kan selalu melihat apa sifatnya yang action oriented.
Jadi kalau kemudian apa sih yang Apalagi di
Nah, kalau dalam proses ini kemudian ada pernyataan yang dilakukan oleh menteri semacam ini, semacam ini.
Tapi kemudian arahannya adalah bahwa pekerjaan ini selesai.
Nah, itu saya kira yang.
Apa diinginkan presiden semacam itu.
Karena kemudian masing masing menteri ini juga diberi kebebasan untuk bicara kepada masyarakat.
Untuk menjelaskan apa sih kemudian yang dilakukan.
Nah, tapi kemudian narasi tunggalnya adalah tadi Nawacita.
Ya kan? Misalnya.
Misalnya Menteri Marwan, Pak Marwan.
Itu pegangannya kan kemudian di Nawacita ketiga.
Pinggiran, dari pedesaan.
Nah, itu sekarang ini seperti apa?
Pak Marwan sudah megang itu belum, Pak?
Nawacita ketiga tadi sudah memeluk belum, Mas?
Lain kali hadirkan ke sini.
KSP menilainya menteri-menteri itu sudah mulai memeluk-memeluk nawacita sendiri-sendiri itu belum, Mas?
Sudah mulai sudah harmonis, sudah.
Bukan harmoni, kalau Bang Rahlan tadi nggak suka bahasa harmoni.
Sudah betul-betul menjalankan nawacita itu belum?
Sudah memeluk dan menyehayati.
Bukan nggak suka loh.
Tapi kenapa harus harmonis?
ya kenapa harus harmonis nggak harus
Sudah evaluasi Anda sudah semakin baik?
Atau masih ada yang ini kayaknya masih belum nyambung?
Nawacita nih.
Prof Karim udah nggak tahan mau komentar sebenarnya tapi.
Nah, tentu hasil misalnya verifikasi lapangan kita, monitoring kita itu ada pada presiden.
tapi sudah memberikan masukan tuh ya
cek lapangan juga mas ya
Selalu melakukan. Prof Karim.
Kalau begini, Seberapa penting sih presiden nih, pertanyaan saya, seberapa penting presiden menata kembali sih kabinetnya, mengorkestrasi kembali sih kabinet?
Kalau pola pikirnya tidak.
Seperti Mas Eko ya.
Berapa kali pun diganti akan gaduh terus gitu.
Sebab yang bisa membahasakan pikiran presiden.
Tadi runtut sekali Mas Eko itu ya.
Dari Nawacita ke sini ke sini enak gitu kedengarannya.
Yang kedua, ini kan Pak Presiden kita ini jago sekali strategi komunikasinya gitu.
Dia bicara apa yang dia lihat, apa yang dirasakan oleh publik, oleh masyarakat, oleh rakyat.
Nah, celakanya itu ditiru oleh para menteri gitu kan.
Jadi ketika presiden senang blusukan.
Eh menteri juga ikut ikutan gitu.
Jadi seakan-akan, maaf ya, dalam pandangan saya, yang tugasnya menurut saya menjaga ruang publik tetap terbuka.
Jadi seakan-akan ada menteri yang seperti ingin balap dengan presiden.
Ribut-ribut belusukan gitu ya, turun.
Apa masih semua itu dilakukan oleh menteri seperti itu?
Kalau presiden melakukan belusukan ya wajar dong.
Dalam kerangka mensupervisi apa yang dilakukan oleh pembantunya.
Apakah sudah dilaksanakan atau belum?
Tapi kalau menterinya ikut ikutan ramai ke sana.
Segala kegaduhan, dengan segala prestasi dan output kinerja seperti Mas Eko sudah katakan.
Ada menteri-menteri yang sudah memeluk Nawacita katanya.
Ada juga yang masih jauh katanya.
Menurut Anda seberapa penting sekarang presiden harus mengocok ulang, menata kembali?
Oh, sangat penting karena begini.
Seberapa mendesak sih, Mas? Karena.
Karena soal mendesak itu pilihan waktu ada di presiden ya.
Tetapi menurut saya melihat gagasan Nawacita itu belum sepenuhnya terwujud dalam program-program kementerian, itu satu.
Yang kedua, bukan hanya kementerian yang harus kita kritisi.
Indonesia ini sekarang bukan hanya kepulauan geografis, tapi juga kepulauan politis.
Gubernurnya, bupatinya, partainya beda.
Sudahkah mereka itu berjalan menurut ide Nawacita itu?
Jadi tantangan terbesar Presiden Jokowi adalah membumikan nawacita ini kepada departemen, kepada gubernur, kepada bupati.
Sebab rapat koordinasi kan baru bisa berkumpul gubernur dan bupati itu setelah ke daerah.
Apa iya begitu?
Jadi belum orang harus ganti dong.
Sekarang mudik misalnya ya.
Setiap jalan, setiap belokan ada baliho gubernur, ada baliho bupati.
Menurut saya itu bohong.
Sebab ketika mudik sebenarnya publik bisa menilai kerja bupati, kerja gubernur.
Contoh dari jalan saja kan.
Kalau misalnya di balihonya bagus-bagus, selamat Hari Raya Idul Fitri, selamat mudik.
Kalau jalannya bolong-bolong, kerja gubernur, bupati terbaca dari sana.
Dan mengapa mudik ini menjadi perhatian pulang kampung ini?
Karena menurut saya di sanalah semestinya kesempatan merespon, negara merespon persoalan bersama ini.
Karena sekarang kan pulang kampung menjadi urusan publik, urusan bersama gitu.
Jadi cukup mendesak waktunya sebenarnya.
Dan saya yakin presiden sudah tahu gitu kan siapa yang akan dipertahankan.
Nah, ini nanti terakhir sebelum saya.
Agak cemas bahwa barangkali jenis kepentingan dari reshuffle itu beyond dari kepentingan untuk melakukan harmonisasi di kabinet.
Menurut saya jangan-jangan kepentingannya bukan hanya itu maksud saya.
Tetapi juga untuk memastikan sekali lagi tadi itu ada satu basis dukungan politik yang kuat di DPR.
Untuk memastikan bahwa pemerintahan bisa berjalan sampai selesai. Begitu.
Dengan tidak terlalu banyak gangguan.
Bila itu yang lebih merupakan jenis kepentingan yang utama, saya kira kita nggak bisa expect bahwa kegaduhan itu akan selesai dengan segera.
Atau harmonisasi itu bisa diwujudkan.
Tetapi setelah saya menyatakan seperti itu, buat saya juga kembali pertanyaannya adalah kenapa mesti harmonis sebetulnya?
Menurut saya kita sedang mencoba, fair untuk mengatakan bahwa kita sedang mencoba satu pendekatan baru gitu.
Yang lebih berorientasi kepada hasil gitu.
Kalau Pak SBY kemarin kan lebih berorientasi kepada proses.
Yang namanya debat itu harus antara eksekutif dengan legislatif aja gitu.
Ribut di situ segala macam.
berarti antara parlement dan pemerintah
Pemerintah gitu.
Karena itu prosesnya penting dilakukan gitu.
Dilakukan, memastikan ketaatan dari menteri dan segala macam begitu.
Untuk bertanding di parlemen.
Tapi ada satu lagi.
Apakah dengan mengambil partai itu yang di dalamnya ada paksi juga mengkonsolidasi parlemen? Belum tentu juga.
Bukan berarti lebih lancar di parlemen ya, bisa.
Karena kita tahu.
partai demokrat sudah punya pengalaman sepuluh tahun dengan partai
karena kita tahu partai
Yang gabung juga ada paksinya di dalam.
Dijegal juga di DPR ya.
Dan mengambil kadernya belum tentu.
Yang terakhir pertanyaan pamungkas dari saya kepada Mas Eko.
Mas, bener nggak sih, Mas?
Sebentar lagi presiden akan mengkocok ulang kabinetnya.
Ini kan publik sudah dapat informasi beredar bahwa sebentar lagi presiden akan setelah.
Lebaran ini.

bener gak mas

saya udah tahu jawaban cuma mas eko mau mancing mas eko aja
jalon calon jeruk bisara ya
jalon calon jeruk bisara ya
Calon-calon juru bicara.
terima kasih mas eko terima kasih prof karim terima kasih bang rahla atas perbincangan
Mudah-mudahan kegaduhan kabinet tidak terjadi. Boleh saja gaduh, yang penting.
Orientasinya, outputnya harus jalan ya Mas ya.
Harus berdasarkan nawacita harus bisa diimplementasikan dan juga masyarakat.
hasil akselerasi pembangunan

dan juga masyarakat bisa menikmati apa juga hasil akselerasi pembangunan

Terima kasih Bapak-bapak.